Selanjutnya kita akan menuju gerbang tol Kalikangkung, Jawa Tengah.
Kita akan menyaksikan keterangan pers dari Kapolda Jawa Tengah terkait arus balik Lebaran 2022.
Dari Banyumanik. Rekan-rekan sekalian, dari berdasarkan evaluasi 3 hari yang kita lakukan,
Diperkirakan yang keluar dari Kalikangkung atau di Jawa Tengah sudah mendekati angka 35%.
Artinya 65% masyarakat kita masih ada di wilayah Jawa Tengah dan Jawa Timur dan lain sebagainya.
Ini ditandai dengan bahwa per hari, ulangi per hari, yang keluar wilayah kita adalah 55.000 kendaraan.
Itu puncaknya adalah tadi malam. Sedangkan arus mudik kemarin adalah 71 ribu.
Kita harapkan bahwa tadi malam merupakan puncak daripada arus balik yang akan kita laksanakan.
Dengan harapan pertimbangan bahwa kita masih mempunyai 6 hari untuk masyarakat kita melakukan arus mudik.
Arus balik dari wilayah kita.
Pertama yang menjadi keuntungan kita bahwa tanggal 27, 28, 29 ada pemotongan 20% diskon untuk masyarakat kita.
Kemudian yang kedua, pemberlakuan ganjil genap.
Dan yang keempat, tol bukan tujuan daripada salah satu jalan untuk arus balik.
Masih banyak jalan-jalan lain, di antaranya adalah Pantura, jalur selatan, dan sebagainya.
Ini adalah evaluasi yang kita lakukan.
Dengan harapan puncak.
Yang tadi sore ini merupakan puncak dari arus yang sisa 6 hari akan terbagi rata.
Sehingga diharapkan Jawa Tengah tidak ada kemacetan yang berarti.
Ini evaluasi untuk hari ini.
Ini berarti bisa dianggap efektif, Pak?
Untuk one way sangat efektif sekali ya.
Memang mempunyai implikasi.
Dengan one way ini diharapkan masyarakat akan lebih lancar.
Dengan mekanisme tol dari beberapa limpahan arus bangkitan dari Jawa Timur sampai ke Jawa Barat.
Memang implikasinya adalah jalur arteri.
Arteri pun sudah kita siapkan dari penggelaran Pospam maupun Satgas Ure.
Dari jajaran Polda Jawa Tengah sudah siap semua.
Berarti dalam tanggal 26 sampai tanggal 36.
Jadi jumlahnya itu yang masuk wilayah kita kan 330 ribu kendaraan.
Kita sudah mengeluarkan dari gate Kalikangkung ini adalah 150.
Sudah cukup itu.
Sangat kondusif sekali.
Untuk wilayah kita.
Untuk one way sampai Banyumanik kita akan lakukan evaluasi ya.
Karena pintu tol Banyumanik itu bayar.
Sedangkan pintu tol Kalikangkung itu ngetap.
Ini merupakan cara bertindak dari Dirlantas untuk mengurai jalur.
Jangan sampai di Banyumanik.
Di sini yang ngetap terjadi kurang akhirnya.
Ini akan kita bagi rata.
Dan ini nanti lihat situasi, tidak baku.
Kita alasan tentatif kalau dimungkinkan terlalu sepi.
Maka kita berlakukan one way nasional yaitu di Kalikangkung.
Jadi kendaraan besar masih belum.
Nanti tunggu perintah.
Dan sudah ada kesepakatan SKB yang tiga itu.
Nanti akan kita memberitahu lebih lanjut.
Ya, sebelumnya kita menyaksikan bahwa Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Dr. Andes Ahmad Luthfi mengatakan
Berdasarkan evaluasi dari 3 hari ini.
Dan puncak arus balik ini diharapkan sudah terjadi tadi malam.
Dan Kapolda Jawa Tengah juga berharap ke depannya.
Tidak akan ada lagi kemacetan di gerbang tol Kalikangkung.
Dan juga ia mengatakan bahwa sistem one way ini sangat efektif untuk mengurai kemacetan di sana.